Hari ini Kahmi Preneur menggelar Surabaya Young Entrepreneur Summit.
Peralatan bisnis yang khusus mengundang kaum milenial ini.
Menghadirkan Sandiaga Uno yang akan berbagi kiat sukses menjadi pengusaha muda.
Dengan mengusung tema Arah Baru Ekonomi Indonesia.
Young Entrepreneur Summit yang digelar di Surabaya ini.
Rencananya akan dihadiri oleh sekitar 5.000 pengusaha muda.
Guna mendorong lokomotif pertumbuhan ekonomi nasional.
Kahmi Entrepreneur membaca peluang bisnis bagi kalangan muda.
Dan menghadirkan sejumlah pengusaha-pengusaha muda sukses.
Seperti halnya Sandiaga Uno sebagai pembicara. Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Surabaya, Jawa Timur. Halo, selamat siang Rima. Rima, bisa Anda jelaskan bagaimana jalannya acara, apakah sudah berlangsung dan bagaimana pula Anda melihat peluang? Apakah Anda ada rencana untuk justru menjadi
Hadir di sini sejak pukul 9 pagi hari tadi hingga saat ini sudah ada sekitar 3.000 orang yang antri di sini untuk bisa masuk dengan target sekitar 5.000 orang, dan bahkan mungkin diperkirakan nanti kapasitasnya akan over dari target yang seharusnya. Dan Young Entrepreneur ini sudah bukan satu kali saja digelar.
Di Surabaya ada beberapa kali juga sejak tahun 2018 lalu.
Tapi ini adalah Young Entrepreneur Summit pertama yang digelar di Surabaya sepanjang tahun 2019.
Dan kemeriahannya pasti disambut cukup meriah bagi generasi muda.
Milenial saat ini yang ingin membuka bisnis mereka sendiri.
Dan seperti apa ini nanti akan berlangsung, kemudian targetnya seperti apa.
Bersama saya sudah ada founder dari Kahmi Preneur.
Sebagai penyelenggara langsung dari Young Entrepreneur Summit di tahun ini.
Pak, saya melihat antusiasnya begitu luar biasa.
Sebenarnya output dan juga
Target dari event ini apa yang akan dicapai?
Ya, Surabaya Young Entrepreneur Summit ini sebetulnya adalah
Sebagai forum untuk mempertemukan para kaum milenial.
Dan juga pelaku usaha pemula dan usaha kecil dan mikro.
Dengan pengusaha besar dalam rangka sharing session.
Dan juga ada networking.
Supaya diharapkan nanti bisa ada sinergi.
Ada kolaborasi antar satu dengan yang lain.
Yang kedua, program Surabaya Young Entrepreneur Summit ini juga upaya kita untuk mendukung pemerintah.
Dan juga membantu kaum milenial dalam menghadapi bonus demografi.
Di mana usia angkatan kerja kita lebih besar daripada ketersediaan lapangan kerja.
Karena itu, entrepreneur adalah sebuah pilihan yang harus kita persiapkan kepada generasi kita.
bagi yang entrepreneur yang perlu dibaca peluang bisnisnya di era digital seperti sekarang
Yang perlu dibaca peluang bisnisnya di era digital seperti sekarang sebenarnya.
Apa yang bisa dibagi kepada mereka?
Yang terpenting itu adalah bagaimana kita memiliki daya saing.
Daya saing individu, daya saing knowledge-nya.
Karena itu perlu ada transfer knowledge.
Sehingga mereka tidak hanya terjerembab pada satu masalah permodalan.
Tetapi dia bisa mencari akselerasi-akselerasi lain.
Di era digital ini kita tahu ada banyak startup yang tumbuh di mana-mana.
Dan menjadi ekonomi sharing.
Yang bisa menyerap lapangan pekerjaan baru.
Saya juga dengar nanti akan hadir juga pengusaha muda Sandiaga Salahuddin Uno.
Kira-kira ada bocoran apa yang akan dibagi nanti kepada young entrepreneur di sini?
Beliau kita undang sebagai salah satu panelis.
Di samping beberapa panelis yang lain.
Dan kita berharap beliau bisa memberikan transfer experience.
Pengalaman beliau selama menggeluti dunia usaha kepada kaum milenial yang ada di Kota Pahlawan ini.
Terima kasih banyak.
Dan Iqbal, saya jadi ikut bersemangat pula untuk bisa membuka bisnis saya sendiri.
Pastinya meski kita harus memulai dari nol.
Pastinya dengan kerja keras yang luar biasa.
Namun melihat begitu antusiasnya generasi muda yang hadir di sini.
Pasti membuka peluang juga dong bagi kita.
Kalangan yang sudah tidak terlalu muda ini.
Untuk bisa membuka bisnis sendiri.
Agar bisa juga menggaji diri sendiri.
Ini semangat-semangat baru yang memang perlu ditanamkan.
Dan juga ditularkan kepada seluruh generasi muda yang ada di Indonesia.
Rima, kalau saya tidak salah.
Anda termasuk salah seorang pebisnis kopi.
Tapi kalau menurut Anda.
Ataupun di sekitar Anda yang Anda dapatkan.
Sebenarnya produk apa yang saat ini yang mungkin bisa saya sebagai pemula begitu.
Jika di era sebelumnya kita berpikir bahwa kita tidak bisa kerja.
Atau menghasilkan uang dengan passion kita sendiri.
Tapi di era sekarang tidak bisa seperti itu.
Karena kita bisa membuka peluang usaha.
Dan juga bisa bekerja dengan passion kita pastinya.
Seperti saya misalnya, saya hobi sekali dengan kopi.
Dan saya sangat menyukai kopi.
Maka saya mencoba membuka peluang bisnis kopi untuk saya sendiri pastinya.
Dengan passion saya tersebut.
Bisa membaca peluang bisnis yang ada.
Apalagi saat ini memang pertumbuhan kopi cukup baik di Indonesia.
Sementara untuk generasi saat ini.
Jika mereka melihat peluang yang ada untuk saat ini adalah dengan passion mereka sendiri pastinya.
Ada banyak sekali juga peluang-peluang bisnis di era digital saat ini.
Misalnya bagi mereka yang ingin mengelola online shop.
Kemudian juga bagi mereka yang sudah
Membuat bisnis mereka sendiri dengan produk-produk kreatif yang mereka buat sendiri.
Tidak harus dengan modal yang cukup besar.
Atau mencari peluang pasar harus berlari ke sana kemari, ke satu kota yang lain.
Dan ke kota yang lainnya tidak seperti itu.
Tapi mereka hanya dengan satu genggaman.
telepon pintar yang ada di tangan mereka.
Mereka bisa melakukan penjualan dengan sosial media yang ada.
Dan juga dengan peluang-peluang bisnis.
Dan juga jaringan yang ada di sini.
Mereka akan bertemu antara pebisnis satu dengan pebisnis yang lainnya.
Kemudian juga untuk berbagi jaringan.
Dan juga membuka peluang pasar bagi diri mereka sendiri.
Dan juga bagi bisnis-bisnis yang sedang mereka kelola.
Ini penting bagi siapa saja yang ingin memulai bisnis mereka.
Untuk hadir di event-event seperti ini.
Untuk bisa membuka jaringan.
Dan semakin meyakinkan bahwa bisnis bisa dimulai dari diri kita sendiri.
Eka Rima, terima kasih sudah berbagi informasi.
Dengan kami tentunya semoga sukses dengan bisnis Anda.